Susah payah mencari rumah sakit rujukan COVID-19 kini semakin dirasakan warga, khususnya yang berada di zona merah.
Akibatnya, tak sedikit yang akhirnya meregang nyawa karena tidak mendapatkan perawatan semestinya.
Di sisi lain masih ada laporan rumah sakit yang memiliki prasyarat bagi calon pasien sehingga semakin menyulitkan mendapatkan pertolongan saat kondisi darurat.
Dan sekarang kita dengar bagaimana cerita salah seorang warga yang pernah mengalami situasi tersebut.
Dan juga bagaimana temuan fakta di lapangan, benarkah faskes dan nakes ini kolaps?
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan keluarga salah satu pasien yang sempat kesulitan mencari rumah sakit.
Ada Mas Okta Wiguna. Selamat sore, Mas Okta.
Ya, terima kasih dengan Ferdi di sini Mas Okta dan juga ada teman-teman dari Lapor COVID-19.
Hana Syakira, selamat sore.
Ya, selamat sore, Mas.
Ya, terima kasih Mas Okta dan Mbak Hana.
Sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya ke Mas Okta dulu.
Mas Okta, kalau tidak salah kakak ipar Anda ya yang saat itu Anda bantu untuk Anda bawa ke rumah sakit dan mencarikan rumah sakit.
Kita ingin tahu dulu kondisi kakak ipar Anda saat itu seperti apa sehingga kemudian Anda memutuskan untuk membawa dia ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Jadi dia ada gejala seperti COVID.
Kemudian kita tes PCR dan ternyata hasilnya positif.
Kemudian kita coba bawa ke klinik COVID.
Itu juga nunggu 1 atau 2 hari untuk bisa dapat jadwal, untuk bisa dicek dokter spesialis.
Kemudian saturasinya sudah 60.
Angkanya sudah jauh rendah sekali.
Menurut dokter ini sudah harus dibawa ke ICU.
Tapi mereka tidak bisa merawat.
Karena mereka tidak punya ICU COVID.
Kemudian kami coba ke beberapa rumah sakit swasta.
Saya juga ketika sampai UGD tidak sendirian.
Sama juga kami juga dengan orang lain di sana juga ditolak gitu.
Ada yang bilang, bisa nggak dokternya lihat dulu?
Tidak bisa bednya penuh.
Memang kami lihat bednya memang penuh.
Di rumah sakit swasta yang lain kami baru sampai lobi, belum turun dari kendaraan.
Surveinya sudah bilang Bapak mau drop pasien ya.
Tidak bisa, Pak, sudah penuh.
Jadi kami langsung keluar lagi gitu.
Jadi rumah sakit swasta sudah tidak bisa.
Katanya harus ke RT dulu.
Ternyata di RT adalah diarahkan dari RT ini akan ke puskesmas mana.
Kami sudah sampai ke puskesmas.
Di puskesmas ada antrian untuk dicek oleh dokter puskesmas.
Apakah pasien ini memang harus dirawat.
Kalau memang tidak mau menunggu, gawat, akan bawa ke UGD.
Kami bawa ke RSUD.
Di RSUD juga sudah ada antrian gitu.
Katanya di situ pendek, kami bawa ke sana.
Jadi pertama ada antrian masuk UGD.
Kalau memang gawat bisa masuk ke dalam.
Tapi kami juga dikasih lihat, kalaupun masuk, dirawatnya sudah di kursi, Pak.
Sudah tidak bisa di tempat tidur lagi karena sudah penuh gitu.
Dan di dalam itu kan seharusnya dari UGD diarahkan mau ke ICU atau mau ke kamar perawatan.
Baik ICU maupun kamar perawatan di Jakarta Selatan ini sudah penuh semua. Gitu.
Jadi memang sudah tidak bisa masuk sama sekali.
Walaupun dalam kondisi yang
Oke.
Prosedurnya memang Anda sudah ikuti ya.
Dari rujukan dasar dari RT ke puskesmas.
Setelah itu ke RSUD begitu.
Dan dibawa ke rumah sakit yang dirujuk oleh puskesmas tadi.
Dan semuanya alasannya adalah penuh begitu ya.
Semua ruangan untuk perawatan.
Baik IGD ataupun juga ruang isolasi begitu?
Mungkin bukan alasan.
Tapi memang dikasih lihat juga sih.
Memang benar-benar penuh.
Memang benar-benar tidak ada tempat gitu.
Jawabannya memang semuanya penuh.
Dan Anda melihat sendiri situasinya memang seperti itu ya.
Artinya dirawat di kursi.
Tapi tidak tahu kapan bisa pindah kamar perawatan.
Bisa sehari, bisa 2 hari, bisa seminggu.
Mereka tidak bisa memastikan.
Keputusan Anda saat itu tetap dirawat di sana walaupun kemudian ditempatkan di kursi saja?
Akhirnya kami membawa pulang sih.
Karena pasiennya tidak melihat situasi itu, dia juga mungkin mentalnya drop gitu.
jadi tidak kuat
jadi sekarang di situasi itu
Jadi sekarang di isoman dengan kami mengandalkan tabung oksigen di rumah yang disumbang oleh teman-teman dan teman dari teman gitu.
Ini juga susah ya karena mau isi ulang juga antri juga dan kadang-kadang di banyak tempat juga sudah habis juga gitu.
Bagaimana kondisi kakak ipar Anda sekarang, Mas Okta?
Jadi Mas, jadi kondisinya saat ini sangat bergantung dari tabung oksigen itu.
jadi kalau tabung oksigen itu
Oksigennya tidak terputus, saturasinya bisa naik sampai 80 gitu ya.
Tapi kalau tidak ada ya 60, dan kondisinya memang nafasnya berat dan kemarin sempat kalau batuk sudah sampai keluar darah, memang katanya begitu gejalanya.
Ya, jadi sekarang hanya bisa menunggu gitu kalau mungkin ada ICU kosong gitu ya, karena kata dokter sudah masuk ICU.
Dibantu oksigen dan obat dari dokter juga.
Mudah-mudahan sih obat itu bisa membantu gitu.
Sudah dicoba lagi ke rumah sakit yang bisa menampung kakak ipar Anda?
Sudah dihubungi lagi atau belum, atau bagaimana keputusan keluarga?
Kami masih terus mencari sih.
Jadi kami jadi sudah melibatkan banyak sekali orang.
Teman-teman juga sudah membantu mencarikan, tapi memang sulit sih.
Dan sampai hari ini.
Bahwa ya kondisinya begitu, paling harus antri juga di sana.
Sementara kadang-kadang kan juga ada yang bilang bahwa di sana kosong, tapi kan untuk membawa pasien dengan kondisi seperti itu sampai sana sudah kelelahan gitu.
Juga sudah tidak sanggup dia untuk jalan-jalan gitu kan.
Mengikuti informasi pun kami sudah bingung juga.
Nanti kalau dibawa ke sana ternyata tidak ada gitu.
Artinya kemudian saat ini masih belum mendapatkan rumah sakit untuk bisa mendapatkan perawatan optimal ya.
Saya tahan dulu Anda.
Mbak Hana, apa temuan Anda soal sulitnya mencari rumah sakit rujukan di situasi darurat seperti ini?
Dari cerita Mas Okta tadi cukup miris sekali situasinya.
Apa kemudian yang Anda catat dengan kondisi darurat seperti sekarang?
Jadi kami di Lapor COVID-19 membuka kanal aduan seputar COVID melalui chatbot di WhatsApp dan Telegram.
Salah satunya kami menerima permintaan dari warga yang kesulitan mencari RS, baik itu untuk penanganan IGD, ICU, dan lain-lain.
Hingga 30 Juni kemarin, sebelum kami menutup layanan pada 1 Juli,
Kami mendapati penuhnya fasilitas layanan kesehatan dan kami mendapati banyak RS yang menolak pasien karena keterbatasan atau tidak adanya ketersediaan tempat tidur.
Dalam situasi saat ini sulit memang untuk merujuk pasien ketika rumah sakit sedang full, padahal pasien sangat berharap meminta bantuan.
Di sisi lain, kesulitan kami laporan juga terus berdatangan padahal masih adanya pasien yang belum berhasil kami bantu carikan rumah sakit atau dirujuk.

Beberapa pasien yang tidak mendapatkan tempat tidur atau bed di IGD harus bertahan di rumah dengan ketersediaan alat seadanya seperti cerita Bapak Okta tadi.
Yaitu bertahan di rumah, baik itu dengan peralatan puskesmas maupun tabung oksigen disiapkan secara mandiri oleh keluarga pasien.
Bahkan beberapa di antaranya harus berakhir meninggal dunia, mohon maaf, karena tidak mendapatkan pertolongan secepatnya.
Mbak Hana.
Kan jelas begitu ya bahwa dilihat sendiri oleh keluarga pasien, faskes atau rumah sakit yang kemudian disediakan khususnya di zona merah ini memang sudah full begitu perawatan sampai di atas kursi.
Sebelum lebih lanjut, sebenarnya yang dilakukan teman-teman sebelum kemudian menyerah kemarin, kasus apa yang banyak diadukan?
Jadi sejak 14 Juni 2021 hingga 30 Juni kemarin sebelum akhirnya kami menutup layanan.
Menutup layanan, kami menerima 101 laporan masuk pencarian Fasyankes untuk pasien positif COVID-19.
Baik itu penanganan gawat darurat atau emergensi di IGD, ruang isolasi, dan ruang rawat intensif lainnya.
Bahkan juga termasuk permintaan penanganan di puskesmas.
Laporan permintaan RS paling banyak tersebar di wilayah Jabodetabek.
Kemudian dari 101 tersebut, kasus paling banyak terbantu adalah pencarian IGD sebanyak 12 orang.
Kemudian dengan 7 orang terbantu mendapatkan penanganan RS, 3 orang terbantu mendapatkan fasilitas isolasi di hotel atau tempat pemerintah, dan 1 orang terbantu mendapatkan ICU.
Namun kembali tadi karena terbatasnya fasilitas kesehatan seperti Bapak Okta, 45 orang di antaranya akhirnya hanya mampu isolasi mandiri di rumah.
Mas Okta, saya kembali ke Anda.
Mas, tadi dirawat di rumah ya kakak iparnya.
Bagaimana kemudian Anda bisa memastikan kondisi kakak ipar Anda ini saat ini dalam perawatan yang diawasi begitu, dalam pengawasan, apa yang Anda lakukan?
Karena kan sekarang kita juga tahu bahwa ada konsultasi telemedicine begitu atau juga upaya-upaya yang meringankan pasien-pasien yang tidak mendapatkan tempat di rumah sakit.
Saat ini apa yang Anda bisa share begitu?

Ya, jadi kami memang mencoba telemedicine ya, karena memang satu-satunya pilihan.
Tapi memang masalahnya kan memang menurut dokter juga dia membutuhkan ICU gitu karena saturasinya juga rendah dan.
Jadi yang hanya bisa kami lakukan adalah mencoba telemedicine, kemudian terus meminum obat yang diberikan oleh klinik COVID.
Yaitu memastikan ketersediaan oksigen.
Karena memang itu penting sekali karena setiap kali oksigennya habis itu memang kondisinya terlihat sekali menurun begitu.
Apa yang ingin Anda sampaikan, Mas, dengan situasi yang Anda hadapi agar juga bisa menjadi antisipasi bagi masyarakat lain?
Sebenarnya sih yang sangat kami butuhkan adalah informasi ketersediaan rumah sakit, ruangan-ruangan yang kami butuhkan yang terandal gitu.
Karena kami juga sudah cek secara online.
jadi itu kelihatan
Di situ kelihatan katanya ada kosong, tapi ketika kami ke sana, kami kirimkan teman ke sana, ternyata tidak ada gitu.
Paling tidak sih informasi yang lebih.
Kemudian ya kalau memungkinkan ya seperti itu, mungkin ada tambahan-tambahan ruang-ruangan untuk bed gitu ya.
Paling tidak ketika dirawat UGD pun tidak dirawat di kursi, misalnya ada tambahan tempat tidur.
Sebenarnya kan kalau untuk kami merasa lebih aman kalau keluarga kami bisa ada dirawat di rumah sakit bagaimanapun kondisinya gitu ya.
Walaupun di sana penuh, tapi kami tahu bahwa pertolongan pertama dokter ada dan selalu siap menolong.
Itu sih yang kami harapkan.
Terakhir saya ke Mbak Hana.
Singkat saja Mbak Hana.
Kepastian yang diinginkan oleh masyarakat.
Apa lagi yang perlu direkomendasikan dalam situasi darurat seperti ini kepada pemerintah khususnya?
Tentunya pemerintah harus memprioritaskan kesehatan masyarakat dan menimbang pendapat ahli kesehatan dalam membuat kebijakan berbasis data dan kemanusiaan.
Kemudian pemerintah harus memastikan ketersediaan tempat tidur atau fasilitas layanan kesehatan.
Baik untuk pasien gejala berat, sedang maupun ringan.
Tentunya dengan testing dan tracing juga harus terus diperkuat agar kita dapat segera melacak kontak erat dan orang yang terkonfirmasi positif.
Supaya mereka dapat ditangani lebih cepat dan kita dapat arahkan segera untuk karantina atau isolasi mandiri.
Yang mana hal ini dapat mengurangi penularan COVID-19 di tengah masyarakat.
Kemudian juga pemerintah harus memberikan perlindungan kepada tenaga kesehatan.
Baik perlindungan kesehatan maupun insentif untuk mendukung tugas para tenaga kesehatan.
Yang merawat pasien COVID-19.
Terakhir, pemerintah perlu percepatan produksi dan distribusi oksigen untuk mencegah perburukan pada pasien COVID-19 yang mengalami sesak napas, penurunan saturasi oksigen.
Oke, baik, terima kasih Mbak Hana.
Mudah mudahan rekomendasi ini bisa diterapkan dan bisa jadi pertimbangan untuk bisa mengambil langkah selanjutnya.
Agar situasi situasi darurat yang dialami langsung oleh masyarakat seperti Mas Okta ini juga bisa menjadi rujukan.
Agar tidak kemudian dialami oleh masyarakat lain.
Terima kasih, waktu kita cukup terbatas, Mas Okta.
Terima kasih sharingnya sore ini dan juga Mbak Hana sudah bergabung dengan kita di CNN Indonesia Newsroom.